Tapi mukanya beda gitu.
Yaudah, yaudah, cabut yuk.
Daripada nanti kita telat ke kelas lagi.
Kamu ngapain di sini?
Cakep cakep gitu.
Nih gue ingetin ke lo berdua.
Jangan yang cakep banget.
Tapi yang biasa aja.
Yang penting hatinya, bos.
Orang lagi bahas tentang pembunuhan.
Dan nama baik Elsa sekarang hancur berantakan.
Seperti aku dulu.
Ini bukannya.

Tidak akan pernah memaafkan kamu, Elsa.
Atas perbuatan kamu terhadap adik saya.
Dan juga istri saya.
Satu-satunya cara supaya saya dan istri saya.
Adalah dengan cara melihat kamu dihukum seberat-beratnya.
Elsa, Ricky, dengarkan ucapan saya yang ini ya.
Ke mana pun kalian sembunyi, ke mana pun kalian pergi, saya pasti akan cari kalian.
Saya akan kejar kalian ke mana pun. Dan saya pasti akan temukan kalian.
Oh, jadi yang dibunuh itu adeknya. Wah, gila sih ini.
Tapi apa hubungannya Bu Andin sama dia ya?
Iya ya. Jadi penasaran gue.
Iya, hubungannya mereka berdua apaan ya?
Kiki enggak kuliah, Mbak, hari ini. Kenapa, Mbak Andin?
Oh gitu, kalau gitu Ki, aku mau minta tolong sama kamu.
Aku, Rena sama Mas Al itu mau bikin ini perayaan 17 Agustusan untuk Rena.
Kamu bikin acara yang menariknya, dekor yang meriah juga, terus lombanya apa aja?
Bukannya 17 Agustusannya itu masih lama ya, Mbak Andin.
Kok kita nyiapinnya udah dari sekarang?
Ini untuk tugas sekolahnya Reina.
Nanti mau di videoin terus ditayangin pas 17 Agustusan.
Sama-sama, Mbak Andin.
Tujuan lu datang ke sini mau ngapain sih?
Bohong kalau lo datang ke sini karena peduli sama gue.
Lu kan yang paling seneng gue ditangkap.
Gue itu udah yakin kalau lo itu yang akan ngancurin hidup gue, Mbak.
Lo juga akan ngerasain penderitaan yang lebih buruk dari gue.
Sekarang lo pergi.
Pergi. Gue udah benci sama lo.
Gue gak mau ngeliat lo lagi.
Jangan pernah datang ke sini lagi.
Gue benci sama lo, Mas.
Gue gak mau ngeliat lo lagi.
Selama kamu menyalahkan Mbak.
Hidup kamu gak akan tenang, Sa.
Kamu akan selamanya denial sama kesalahan kamu.
Maaf Bu, sebelumnya kami mau nanyakan sesuatu, Bu.
Ini, Bu, soal.
Roy itu adiknya suami Bu Andin.
Maaf ya, tapi saya rasa saya nggak pantas untuk membahas masalah ini sama kalian.
Saya ngajar dulu ya.
Eh, Bu, Bu, Bu, bentar, Bu.
Satu pertanyaan lagi, Bu.
Terus Elsa Anindita itu ada hubungan apa sama Bu Andin?
Elsa itu adiknya Bu Andin.
Terus Kiki Aminarti?
Mereka bertiga saudaraan kali, Ger.
Tapi mukanya beda, bro.
Nih, rahim yang sama, tapi mukanya beda gitu.
Yaudah, yaudah, cabut yuk daripada nanti kita telat ke kelas lagi.
Assalamualaikum, Pak Ma.
Kamu ngapain di sini?
Bisa ada di kamu.
Buat aku selama ini.
Semua masalah masih terlalu berat.
Buat aku hadapin jadi.
Untuk sementara aku putuskan untuk.
Tidak berhubungan dulu dengan.
Menyimpan foto USG.
Gak pernah berubah kamu ya, Noh.
Apa pun kesalahan Elsa.
Jangan kamu perlakukan anak kamu seperti ini.
Bayi ini gak salah.
Dia nggak salah, No.
Mau membuang bayi kamu.
baru lagi kau tahare selalu ingat
Jangan minta papa dan mama untuk menyimpan ini.
Harusnya kamu dan Elsa pegang.
Dan jangan perlakukan bayi ini seperti ini.
Harusnya kamu sayangin bayi ini sejak dalam kandungan.
Dia gak salah, no.
Anak ini sama.
Sekali nggak bersalah.